Terhitung 2 Maret, maskapai Garuda Indonesia resmi terbang di Bandara Wiradinata, Tasikmalaya.
Adanya tambahan maskapai diharapkan mampu mendongkrak perekonomian di Tasikmalaya.
3 hari pasca diresmikannya Terminal Baru Bandara Wiradinata Tasikmalaya oleh Presiden Joko Widodo,
Maskapai Garuda merealisasikan permintaan Presiden untuk pengadaan armada.
Pada Sabtu siang, pesawat ATR 72-600 PK GAM resmi mendarat di Bandara Wiryadinata, Tasikmalaya.
Rombongan penumpang pesawat disambut dengan upacara adat Sunda yang dihadiri Danlanud.
Kapolres, Dandim, Wali Kota, serta unsur Muspida lainnya.
Menurut Direktur Utama PT Garuda Indonesia, selain sebagai respon atas permintaan Presiden,
Rute penerbangan diadakan karena melihat potensi destinasi wisata dan UMKM daerah Priangan Timur.
Untuk menunjang kemajuan UMKM Tasikmalaya, Garuda berniat meluncurkan kargo atau jasa pengiriman barang dari Tasikmalaya ke Jakarta.
Sehingga bisa mendongkrak perekonomian warga Priangan Timur.
Juga melihat potensi Tasikmalaya sebagai destinasi yang bagus. Selain dari penerbangan yang tadi Pak Wali sampaikan, bahwa di sini adalah sentral dari beberapa daerah seperti Ciamis, Garut, dan beberapa kota lainnya yang cukup dekat, jadi sekitar 10 kilo, 40 kilo paling jauh. Sehingga untuk daerah klaster di sini memang kalau ada buka di Jakarta, ke Jakarta, itu kita bisa bawa. Yang kedua adalah kargo. Jadi kargo kita akan membawa hasil-hasil UMKM dan daerah di sini untuk ke Jakarta. Yang ketiga tentunya memang kita melihat ingin pariwisata terkoneksi. Jadi antara Denpasar ke Tasik atau Jogja ke Tasik, tadi seperti Pak Wali sampaikan, mungkin kita akan coba carikan slotnya dan kita operasikan.